Kita akan kembali memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada perdagangan pagi hari ini.
Kita lihat rupiah sepertinya kembali mencapai 15.031, terkoreksi 0,28%.
Pergerakan rupiah hari ini diprediksi kembali melemah seiring rencana rapat Gubernur Bank Indonesia Kamis ini yang kemungkinan akan tetap mempertahankan suku bunga.
Jika prediksi ini benar, maka Bank Indonesia akan tertinggal dari bank sentral negara lainnya.
Hasil divergensi kebijakan ini membuat mata uang Garuda tidak menarik dari mata uang lain.
Selain itu, laju inflasi dan pertumbuhan kasus COVID-19 akan menekan rupiah.
Sementara dari eksternal berasal dari pertemuan Bank Sentral Eropa, Jepang, dan Amerika Serikat.
Belum lagi pasar valuta asing dipengaruhi agresivitas The Fed untuk menaikkan suku bunga.
Yang di tahun ini sebagai respon lonjakan inflasi di Amerika Serikat.
Kemudian kita lihat bagaimana perdagangan Bursa Indonesia atau IHSG pada sesi pertama pagi hari ini.
IHSG juga terkoreksi 0,71% di 6.
826. IHSG pada Kamis memang diprediksi masih punya bahan bakar untuk kembali menguat seperti Rabu kemarin.
Sentimen rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia memang diprediksi akan kembali mewarnai.
Pergerakan IHSG dan terbukti pagi hari ini dibuka melemah 0,71%.
Seirama dengan kenaikan bursa global dan kalau kita lihat bahwasanya rilis earning perusahaan blue chip di Amerika Serikat masih berlangsung.
Yang mayoritas hasilnya lebih baik dari perkiraan pasar, seharusnya IHSG menguat pada hari ini.
Dan IHSG akan dihiasi dengan sentimen pengumuman hasil rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada hari ini.
Meski diperkirakan masih akan menahan suku bunga di level 3,5%.
Mayoritas memperkirakan BI masih menahan suku bunga dan sudah terefleksi di pasar.
Sehingga saat nanti diumumkan, pasar akan melanjutkan sentimen penguatannya.
Selanjutnya kita akan melihat pembukaan bursa saham utama di Asia Pasifik pada perdagangan hari ini.
Sepertinya bervariasi, Nikkei, Hang Seng, saham komposit baik Kospi.
Salah satu yang positif kita lihat hampir 5% penguatannya yaitu Hang Seng di 21,89.
Shanghai juga menguat hampir 1% di 3,47.
Sementara terkoreksi hampir 1% Nikkei dan Kospi.
Kalau kita lihat bursa Asia Pasifik dibuka bervariasi, memang Nikkei, Hang Seng, dan Shanghai Composite dibuka positif.
Sentimen datang dari Bank Pembangunan Asia pada hari ini memangkas perkiraan pertumbuhannya untuk negara berkembang Asia untuk tahun ini dan tahun depan.
Ini sebenarnya mencerminkan dampak ekonomi dari perang Rusia dan Ukraina yang berdampak kepada kawasan Asia Pasifik.
Kemudian pengetatan agresif oleh Bank Sentral Global untuk menjinakkan inflasi di Tiongkok dan India.
Diprediksi hanya tumbuh 4,6%.
Lebih lamban dari bulan April yang mencapai 5,2%.
Selanjutnya kita ke perdagangan bursa saham Eropa yang ditutup Rabu waktu setempat.
Kita lihat seperti apa semuanya memerah.
Bahkan yang paling terperosok adalah FTSE 100 hampir mencapai 0,5% di 7,26.
Kemudian juga Eurodex dan CAC di 6,18.
Bursa Eropa ditutup melemah pada hari Rabu karena investor masih mencermati musim pendapatan perusahaan data ekonomi Inggris.
Dan potensi kebijakan moneter.
Inflasi Inggris seperti yang saya bacakan tadi mencapai level tertinggi baru dalam 40 tahun pada Juni karena harga makanan dan energi yang terus melonjak.
Hal ini meningkatkan krisis biaya hidup bersejarah di negara tersebut.
Indeks harga konsumen naik 9,4% per tahun.
Naik dari 9,1% pada bulan Mei lalu.
Sementara Uniper menjadi saham dengan kenaikan sebesar yang terbesar pada Rabu.
Saham raksasa energi Jerman itu melonjak hampir 1,3%.
Di tengah pembicaraan bailout pemerintah.
Selanjutnya kita lihat pada perdagangan bursa saham Amerika pada Rabu waktu setempat.
Kalau kita lihat justru berbanding terbalik dengan Eropa yang memerah.
Sementara Amerika bursanya semua hijau dan Nasdaq hampir mencapai 1,6.
Wall Street kembali melanjutkan kenaikan meski dengan persentase yang lebih tipis ketimbang perdagangan pada hari sebelumnya.
Nasdaq Komposit kembali mencatatkan kenaikan tertinggi.
Yang ditopang oleh sinyal pendapatan.
Kesempatan positif emiten dengan kewaspadaan terhadap inflasi dan lebih banyak kenaikan suku bunga oleh Federal Reserve yang lebih tinggi.
Harga saham sedang tren dalam mode roller coaster.
Saat ini berada di bawah pengaruh inflasi, suku bunga, dan pendapatan.
Pada perdagangan yang berakhir tadi pagi waktu Indonesia.
Tujuh dari 11 sektor utama S&P 500 menguat.
Sektor konsumen dan teknologi informasi membukukan kenaikan terbesar.